Ke informasi selanjutnya, industri pertahanan nasional mencetak sejarah baru.
Kamis pagi PT PAL di Surabaya resmi meluncurkan kapal selam rakitan anak bangsa.
Bernama KRI Alugoro 4.
KRI Alugoro 405 adalah kapal selam kelas 205.
Yang merupakan bagian dari kontrak pembelian 3 kapal selam dari Korea Selatan.
Dua kapal sebelumnya dibuat di Korea Selatan.
Sedangkan satu kapal lain dirakit di PT PAL di Surabaya sebagai bagian dari transfer teknologi.
Adapun kontrak pembelian dilakukan pada 2011 senilai sekitar 1,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Dengan berhasilnya perakitan kapal selam ini pada masa mendatang PT PAL.
Diharapkan dapat memproduksi sendiri kapal selam sejenis.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di
Iwan, selamat siang.
Satu lagi prestasi anak bangsa kembali membuat kita bangga begitu.
Apa perkembangan dari Surabaya mengenai kapal selam ini? Ya, baik.
Terima kasih Elvira.
Yang dapat kami laporkan adalah dari sini adalah.
Baru saja peresmian dan peluncuran KRI Alogoro ini telah selesai dilakukan.
Dan saat ini para undangan sedang melakukan santap siang.
Dan tadi juga Menteri Pertahanan.
Menekankan bahwa nantinya kapal selam setelah kapal selam yang ketiga ini bisa dibuat di PT PAL.
Dan kemudian bagian dari transfer teknologi dari Korea Selatan nantinya ke depannya akan dilakukan.
pembelian lagi kapal selam dari PT PAL lagi.
Jadi jika kapal selam yang saat ini adalah merupakan masih rakitan dari Korea Selatan.
Merupakan transfer of technology.
Maka kapal selam-kapal selam berikutnya adalah sudah murni buatan Indonesia.
Dan nantinya rencananya kontrak untuk pembelian 3 kapal selam lagi akan dilakukan pada esok hari di PT Pindad.
Sekaligus juga dengan kontrak menandatangan kontrak pembelian alutsista lain buatan dalam negeri.
Dan dapat kami laporkan juga KRI Alugoro ini sendiri merupakan dari kapal selam kelas 209.
Di mana Klasco 209 ini aslinya adalah desain dari Jerman Barat pada waktu tahun 70-an.
Dan kemudian juga dibeli oleh TNI Angkatan Laut pada tahun 80-an, yaitu dengan KRI Cakra dan Nenggala.
Jadi dengan demikian kapal ini sebenarnya spesifikasi teknisnya tidak jauh berbeda dengan kapal selam.
Yang sebelumnya sudah dimiliki oleh TNI Angkatan Laut.
Namun demikian ada sedikit perbedaannya itu jika.
KRI Cakra dan Nenggala itu memiliki bobot 1.300 ton, maka KRI Alugoro yang saat ini di belakang saya ini memiliki bobot 1.400 ton.
Dan teknologinya pun sebenarnya sudah jauh lebih canggih dibandingkan buatan yang dimiliki oleh TNI Angkatan Laut sejak tahun 80-an.
Di antaranya adalah teknologi sistem pengendali senjatanya, kemudian radarnya dan sonarnya itu jauh lebih canggih dibandingkan yang dimiliki oleh TNI Angkatan Laut pada tahun 80-an.
Selanjutnya direncanakan akan difungsikan.
Untuk di wilayah mana?
Ada informasi mengenai ini?
Untuk sementara untuk dok kapal selam yang ada di Indonesia sendiri yang siap untuk melakukan dok untuk perawatan dan sebagainya memang baru ada di Surabaya.
Tapi TNI Angkatan Laut sendiri sebenarnya memiliki tiga armada, yaitu armada 1 di Jakarta, armada 2 di Surabaya, dan armada 3 di Sorong.
Dan untuk sementara ini kapal ini sementara akan ditempatkan dulu di Surabaya untuk melakukan perawatan.
Dan kemudian juga.
Ketika selesai melakukan operasi kemudian balik lagi ke Surabaya untuk dilakukan perawatan dan sebagainya.
Walaupun kita sendiri, operasi kapal selam sendiri sebenarnya adalah operasi yang sangat rahasia.
Kita sendiri tidak bisa mengetahui kapal selam itu berada di mana dan memang dalam peperangan laut sendiri kapal selam sendiri memang digunakan untuk istilahnya untuk blokade maritim.
Jadi kita sendiri tidak akan pernah tahu di mana ada kapal selam kecuali memang kita sendiri yang mengalami yang ada di dalam kapal selam tersebut.
Iwan, terima kasih langsung dari Surabaya, Jawa Timur.